Keterlibatan Irjen Teddy Minahasa dilontarkan oleh Kapolri Jenderal Listio Sigit Prabowo pada 14 Oktober 2000.
Ketika tiba-tiba Presiden Joko Widodo memanggil semua petinggi Polri, termasuk Kapolda dan Kapolres di seluruh Indonesia ke istana.
Dari situ, Kapolri menyatakan bahwa ada indikasi keterlibatan Irjen Teddy Minahasa dalam kasus peredaran narkoba.
Jadi setelah ini nanti kami akan rilis khusus terkait dengan masalah TM, dan ini merupakan bagian dari komitmen kami untuk menindak tegas terkait dengan masalah hal-hal yang tadi disampaikan oleh Bapak Presiden.
Judi online, narkoba, dan juga komitmen kami untuk melakukan bersih-bersih di institusi Polri.
Di hari yang sama, Polres Jakarta Pusat dan Polda Metro Jaya mengeluarkan keterangan mengenai penangkapan tiga orang pengedar narkoba oleh Polres Jakarta Pusat yang kemudian mengarah pada keterlibatan seorang berpangkat AKBP yang merupakan mantan Kapolres Bukit Tinggi, Sumatera Barat.
jodoh online narkoba dan juga komitmen kami untuk melakukan bersih bersih di institusi polri
di hari yang sama polres jakarta pusat dan polda metro jaya mengeluarkan keterangan mengenai penangkapan tiga orang pengendara narkoba

tandik sudara d adalah polisi aktif berpangkat akbp yang mantan sebagai kapolres bukit tinggi yang sekarang menjabat sebagai kabak adak polda sumbar
D di daerah Cimanggis dengan BB sebanyak 2 kg sabu.
Dari keterangan saudara D, saudara D menggunakan saudara A untuk sebagai pelantara penghubung antara D dan saudara L.
Dari keterangan Saudara D dan Saudara L menyebutkan adanya keterlibatan Irjen Pol TM selaku Kapolda Sumbar sebagai pengendali BB 5.

Oktober 2022, Polda Metro Jaya menangkap Teddy Minahasa.
Polda Metro Jaya menyatakan Teddy Minahasa diduga mengedarkan narkoba jenis sabu seberat 5 kg.
Baru 1,7 kg sabu yang berhasil diedarkan.
Narkoba tersebut merupakan barang bukti hasil pengungkapan kasus narkoba di Polres Bukit Tinggi yang berjumlah 41 kg.
Sabu tersebut diambil secara diam-diam oleh Kapolres Bukit Tinggi yang ketika itu dijabat oleh AKBP Dodi Prawiranegara dan diganti dengan Tawas.
Dodi disebut mendapat perintah dari Teddy Minahasa yang ketika itu menjabat sebagai Kapolda Sumatera Barat melalui seorang perempuan bernama Linda Pujiastuti alias Anita.
Dari penjualan sabu, Teddy disebut menerima uang sebesar 27.300 dolar Singapura atau sekitar 300 juta rupiah.
Akibat peristiwa ini, rencana mutasi Teddy Minahasa sebagai Kapolda Jawa Timur dibatalkan.
Ia juga langsung dicopot sebagai Kapolda Sumatera Barat.
Terkait dengan penanganan tindak pidana narkotika ini, dari Polda Metro Jaya perlu saya jelaskan bahwa kemarin sudah disampaikan oleh Direktur Narkoba Polda Metro Jaya, Kombes Mukti Juharsa.
Bahwa hasil gelar perkara telah menetapkan Irjen TM sebagai tersangka dengan beberapa orang yang lain.
Pada 14 Oktober 2022, Teddy Minahasa ditetapkan sebagai tersangka pengedar narkoba.
Pada 30 Maret 2023, Teddy Minahasa dituntut hukuman mati oleh jaksa penuntut umum.
Sejak ditetapkan sebagai tersangka, Teddy Minahasa selalu menyatakan bahwa ia tidak bersalah.
Dengan memanfaatkan para terdakwa lainnya yang mengarah kepada sebuah konspirasi dan rekayasa untuk membunuh karakter saya.
Menghentikan karir saya dan menghancurkan hidup serta masa depan saya yang tentunya berdampak terhadap keluarga besar saya.
Bahkan akhirnya bertujuan untuk membinasakan saya.
Dalam pleidoynya, Teddy juga menyatakan keberatannya jika hakim memvonis hukuman mati.
Karena menurutnya tuntutan itu tidak mencerminkan rasa keadilan. Tim Liputan CNN Indonesia.